Jadi kan Aduh, aduh, aduh, aduh. Bro, gua sakit, bro, gua sakit.
Astagfirullahaladzim. Sembarangan aja nih. Enak. Mau. Pas banget tuh.
Kita main di sini aja. Soalnya di sini kan aman, nggak ada orang kan, di sini juga sepi.
Terjadi apa-apa kan kita yang salah, kita kena hukum.
Iya benar, kan sepi. Kan udah aman, Dot. Nggak ada orang. Nggak deket dapur.
Nggak dekat kamar. Iya, udah lah, ayo. Satu, diam lu. Dua.
Kena kamu. Kena. Kena. Sini.
Bersih banget Ya, alhamdulillah, udah taruh aja di mana kek. Makasih ya, Po ya udah.
Ngaji, Siti, kan di pondok ini ngajarin.
Kan bisa dipotong dulu.
Pakde.
Kok bisa masuk?
Ayo buru dah buru Pakde. Kesian ada saya nih.
Pakai ini mudah-mudahan bisa.
Apa bener yang diomongin sama si Sobri itu?
Kal, kamu gak boleh percaya sama omongan Sobri.
Itu karena cuma kebetulan aja.
Kejadiannya sama kayak omongannya si Sobri.
Betul tidak?
Kebetulan nih berdua, hah?
Kamu jangan ke mana-mana.
Pakde mau marah?
Tatap mata Pakde.
Kamu kan yang bikin dapur berantakan.
Iya, Pak De.
Datang ke rumah Maijah.
Cakep.
Kalau kalian berdua bikin masalah.
Bener kan apa kata aku?
Rencana kita bakal berhasil, ya.
Kan ramalan orang kan beda-beda.
Ramalan aku apa tuh?
Kasih tau dong, aku kan kepo.
Buat ramalan kamu.
Ramalan kamu sebentar lagi.
Kamu bakalan ketawa.
Siapa yang bikin ketawa aku?
Jalan-jalan ke rumah si Alan.
Eh, si Alan lagi ngerujak pepaya.
Cuman sih mas lagi dengerin aja.
Kali aja kejadiannya sama tadi sore.
Saya kasih tahu ya, percaya sama.
Itu nggak boleh.
Tuh dengerin, bener apa kata Pak Ustadz.
Bukan begitu, Pak Ustadz? Musa.
Yang mulia dan santun.
Tebakannya bener ya? Bener, tebakannya bener ya? Bener ya?
Pak Jamal, ngomong apa kayak dikit.
Ngomong biar dia paham.
Tebakannya apa sih? Coba saya minta ditebak apa aja bebas deh.
Bebas, bebas, bebas. Bertemu sama.
Seseorang yang nyebelin.
Sama merasakan sesuatu yang pahit.
Bertemu sama orang yang nyebelin.
Berarti dan merasakan sesuatu yang pahit.
Orang cuma tebakan doang.
Kalau ngomongin masalah tebakan.
Saya lihat tangannya Pak Srikiti.
Coba dikepelin jarinya.
Saya tahu pasti Pak Srikiti ini.
Orangnya penurut banget.
Kok Pak Ustadz bisa berkata demikian?
Tadi saya suruh-suruh mau aja.
Genggam, buka, genggam, buka. Mau aja.
Pasti Pak Ustadz ini anak juragan tanah.
Ih, kok tahu?
Lah itu tapaknya luas kayak tanah wakaf.
kah pasti ratu
Iya, sebenarnya duduk sih.
Lagian sih Tom, lu mah pada tega-tega banget sama Mpok.
Tuh jadi gelas pada Mpok rebus.
Oh, ini burung dara mana sarangnya?
Dengar suara mana orangnya sini?
Lah, mendingan beli kue ini dimakannya.
Lah kalau burung dara mana suara?
Lah ini orangnya.
Aduh, ngaget-ngagetin aja lo.
Aduh, ini buka pagar tak guru.
Ini saya udah bukain tuh.
Iya, lagian Bapak Juki tengah malam begini.
Wah ya gini teriak-teriakan masuk ke dalam.
Nih sama penunggu pohon beringin tuh.
Sembarangan aja kalau ngomong. Lu kira gue mau nunggunya?
Gue cakar lu bawa rasa lu.
Lu belum tahu Juki Herlino orang kaya.
Orang banyak duit.
Apa saya tahu?
Oh, jadi gitu.
Sobri, baca aja tuh majalah terus sampai sukses.
Kan udah dibilangin kalau kita datang ke tukang peramal.
Maka sholat kita selama 40 hari tidak diterima.
Betul tidak, Kal?
Lagi percaya aja sih yang kayak gitu-gituan. Iya.
Tapi emang bener kan?
Kalau ini nih, ramalan ini emang beneran.
Itu kan cuma kebetulan doang, sob.
Yaudah kal.
Tapi kok bisa benar ya, Dot?
Eh, Haikal, kamu nggak boleh kayak gitu.
Nggak boleh percaya sama omongannya si Sobri ya.
Mendingan kita tidur aja.
Kamu jangan kepikiran.
Biar dia percaya kalau ramalan itu beneran.
Iya, kenapa? Ustadz mau nemenin?
Enggak, saya mau ngopi di dapur.
Mendingan gini aja, Ustadz.
Gimana kalau Ustadz nemenin saya ngopi di dapur?
Abis itu baru patroli.
Habis kopi mata jadi melek.
Jadi kan nggak ngantuk.
Aduh.
Sembarangan aja nih.
Pas banget tuh.
Di sini tertulis.
Kalau ramalannya itu.
Haikal bakalan dapat kutukan.
Lari keliling lapangan.